Pembatasan sosial saat pandemi ini membuat warga harus puas bersilaturahmi secara digital.
Cara baru Lebaran via online ini pula yang dijalani keluarga pesohor.
Shanas Haq dan juga musisi Gilang Ramadan.
Dan langsung kita akan menyapa mereka yang sudah terhubung bersama CNN Indonesia News Hour Lebaran via Zoom.
Assalamualaikum Mbak Shanas dan juga Mas Gilang.
Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin, selamat Idul Fitri.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat hari kemenangan, Rizky.
Terima kasih sama-sama dan ada juga.
Sukses untuk CNN Indonesia.
Amin, amin. Terima kasih. Dan ada juga ini putri dari Mbak Shanas ya, yang berada di Kanada.
Assalamualaikum Kak Rizky.
Iya, terima kasih.
Iya, selamat Lebaran juga Pru, minal aidin wal faizin, selamat Idul Fitri di sana.

Oke, nah ini kita tahu Mbak Shanas ini kan dari keluarga besar Hak.
Demikian pula dengan Mas Gilang dari keluarga besar almarhum sastrawan Ramadan KH.
Nah, ini di tengah pandemi saat ini, seperti apa sih gaya silaturahmi keluarga besar Mbak Shanas dan juga Mas Gilang pada tahun ini?
Kan kalau kita tahu ini himbauannya untuk tetap di rumah, kemudian juga melakukan silaturahmi secara digital.
Nah, ini kalau dilakukan oleh keluarga besar Hak dan juga Mas Gilang seperti apa tahun ini?
Tapi kan nggak mungkin.
Jadi kalau kader kami mungkin kemarin ini membuat.
Video untuk.
Kita sebarin ke keluarga kami, ke keluarga saya, ke keluarganya istri saya, bahkan ke rekan-rekan sahabat-sahabat kami semuanya.
Nah, itu mungkin sekarang bisa melakukan seperti itu gitu.
Walaupun ya kita memaksimalkan untuk kehangatan keluarga.
Seperti itu sekarang ini.
Tapi biasanya kalau di kondisi normal ini seperti apa sih, Mas?
Ritualnya keluarga besar? Ya, kalau keluarga.
Melaksanakan.
Idul Fitri? Ya, pastinya sholat Id, terus secara tradisi kami kan, kami yang paling bontot.
Jadi kami yang mendatangi kakak-kakak kami.
Dan orang tua kami kan sudah tidak ada.
Orang tua saya sudah.
Ada, orang tuanya Syahnas juga sudah tidak ada.
Jadi kami mungkin mendatangi kakak-kakak kami.
Seperti itu biasanya.
Ini biasanya urutannya ke keluarganya Mbak Shanas dulu atau ke keluarganya Mas Gilang dulu?
Kalau misalnya tadi keliling di Lebaran?
Ada urutannya nggak?
Biasanya kalau tahun ini keluarganya Gilang duluan, artinya tahun berikutnya adalah giliran saya.
Jadi kalau misalnya yang beda nih Rizky dengan tahun-tahun biasanya.
Kita melakukan semuanya nih ya di dunia rasanya yang sedang merayakan hari kemenangan.
Kita high teknologi tapi high touch di hati gitu kan.
Jangan sampai pakai teknologi tinggi tapi hatinya tidak sampai untuk virtual mengucapkan selamat hari raya dan selamat kemenangan.
Dan ini memang suatu hal yang aneh.
Lama-lama jadi biasa juga.
Dan mungkin kita sebetulnya lebih intensif dan lebih hangat dengan melakukan virtual seperti ini.
Yang penting hatinya nyambung gitu.
Yang penting niat sama hatinya nyambung gitu ya. Betul.
Nah, ini Mbak Shanas yang juga kita kangenin kan selain bisa silaturahmi sama keluarga besar di saat Lebaran ini adalah makanan.
Nah, kalau misalnya soal makanan sendiri, ini menu apa sih yang paling dirindukan dan di rumah siapa biasanya yang paling diincar sama keluarga untuk dicicipi makanannya?
Seperti yang Gilang bilang, beruntung sekali menjadi si bontot gitu ya. Jadi kami tuh tidak masak sebetulnya mendapat lungsuran dari.

Jadi datang, minal.
Faizin pulang bawa besek, bawa bekal.
Nah udah deh, habis itu hidup kami terjamin sekian hari berikutnya.
Nah, bedanya dengan tahun ini Cher dan Mika akhirnya belajar masak hebat loh.
Anak-anak zaman sekarang gurunya itu adalah YouTube gitu ya.
Mereka masak dan mereka jago bikin kue dan hantaran-hantaran atau hampers.
Lebaran seperti itu. Nah, jadi makanan pasti normal seperti layaknya yang lain.
Ada ketupat, opor, sambal ati gitu ya.

Jadi berarti di Ramadan tahun ini selain tadi ada banyak keprihatinan, ada juga bakat-bakat terpendam yang akhirnya mungkin.
Lihat tadi dari anak-anak ya, akhirnya bisa masak.
Nah, oke Mbak Shanas dan juga Mas Gilang, ini kan juga saat ini sudah bergabung ada Peru di Kanada.
Nah ini tahun, tapi biasanya setiap tahun kalau Peru sendiri pulang atau tidak saat Lebaran?
Tahun lalu terakhir ibu yang datang ke sini.
Oh, tahun lalu.
Sendirian.
Nah, kalau misalnya sekarang kita bisa berkumpul nih.
Peru, apa yang mau disampaikan ke, apa manggilnya, ayah dan ibu?
Bubu dan Bapak.
Bubu dan Bapak.
Ini kira-kira apa yang mau disampaikan sama Bubu dan Bapak sama keluarga di Indonesia?
Bubu, Bapak, minal aizin wal faizin, mohon maaf dan lahir dan batin.
Maafin ya Bu kesalahan kakak.
Bapak, makasih atas semua bantuan Ibu sama Bapak selama setahun, 3 tahun terakhir di sini.
Sama tidak mungkin.
Kakak bisa sampai di titik sini tanpa pertolongan ibu sama bapak.
Iya, kalau dari rumah ada yang mau disampaikan kepada Pru, Mbak Shanas dan Mas Gilang?
Adik-adiknya mungkin juga tuh.
Berat tahun ini adalah karena Lebaran dalam kondisi pandemi COVID-19 membuat kami tidak bisa memeluk kru.
Tidak bisa mencium dia.
Merantau sudah 3 tahun, tapi baru kali ini kami Lebaran tidak bisa mendampingi.
Biasanya saya yang terbang ke sana atau berempat kami terbang ke sana di tahun-tahun sebelumnya.
Tapi tahun ini betul-betul dia cuma sendiri.
Jadi kami beruntung sekali kru itu dikelilingi oleh sahabat-sahabat kami di sana.
Sehingga seperti yang Rizky lihat, ini bukan kamar kosnya Pru.
Ini adalah rumah sahabat kami yang tahu bahwa si Pru pasti sedih sekali.
Di sana kan masih malam takbiran ya, mereka baru buka puasa.
Nah, jadi Pru bisa makan ketupat di sana dan tidak merasa sendirian.
Terima kasih untuk Mbak Dewi, Mas Dwi yang sudah memperpanjang tangan kami untuk memeluk kru-kru.
Maafin Bubu ya nak, yang kuat, yang hebat.
Dan kami bangga punya
Kamu mesti minta maaf sama adik-adik kamu, kamu banyak salah nih sama Cher sama Mike.
Jadi nangis nanti kakak, Bu. Kangen kakak sama ibu.

Kalau dari Pru ada yang mau disampaikan apa?
Ke Bapak dan Ibu?
Sama adik-adik juga?
Adik-adik, Bu, Pak, kakak secepatnya pulang ya.
Ini sudah ini berakhir, kakak mau cepat-cepat meluk kalian.
Sekangen itu kakak sama kalian.
Iya, oke.
Kan.
Kita tahu banyak hal-hal baru yang terjadi di Lebaran dan Ramadan tahun ini ya.
Nah, kalau misalnya dari keluarga Mbak Shanas dan Mas Gilang dan juga Peru sendiri,
Apa sih hikmah yang bisa diambil dari ini semua?
Mungkin kalau saya terlalu banyak bacaan sehingga kalau ngomong juga kayaknya kebanyakan.
Mike, hikmah apa yang kamu dapat dari ini?
Hikmah apa? Lebaran.
Selain bisa masak tadi ya.
Menurut aku tuh ada seperti pandemi kayak gini tuh bisa menggunakan waktu lebih banyak untuk bisa tahu potensi kita tuh apa saja, bisa memulai hobi yang baru, kegiatan yang baru, dan lain-lain.
Lain.
Kalau Ade apa? Selama pandemi.
Merenungkan kembali apa yang telah kita lakukan sebelumnya. Soalnya pasti kalau
Menurut aku terlalu banyak.
Spend time di luar, jadi sama keluarga juga sedikit. Tapi dengan pandemi ini jadi bisa.
soalnya mungkin kalau menurut aku
aku terlalu banyak

Ya, ternyata.
jadi bisa lebih
bener ya ki
Musibah selalu ada hikmah yang luar biasa kalau kita tetap bersyukur ya Ki ya.
Kan anak-anak zaman sekarang kan anak-anak sibuk.
Yang sibuk mah bukan emak bapaknya doang.
Anak-anaknya juga udah.
Wah, udah punya dunia sendiri.
Nah, dengan adanya ini hikmahnya.
Adalah itu Ki, lebih.
Saling mengenal walaupun ribut-ribut.
Pasti ada ya di sini ya.
Tetapi ya membuat kami.
Saling mengenal karena belum tentu.
Saya sebagai ibunya.
Tahu banget mereka sekarang seperti apa.
Begitu juga dengan Gilang.
Jadi kami tuh semakin ngerasa bahwa ini.
Swakarantina untuk belajar.
Saling mengenal satu sama lain.
Iya, betul sekali.
Jadi memang mari kita sama-sama ambil hikmahnya.
Ambil positifnya seperti itu ya.
Baik, keluarga besar Basarnas, Mas Gilang, terima kasih sekali.
Sekali lagi selamat Idul Fitri.
Mohon maaf lahir batin dan mari kita sama-sama.
Hadapi pandemi ini ya.
Dan Pru juga tetap semangat dengan.
Keluarga kecilnya di sana. Semoga nanti.
Pandemi ini berakhir dan kita segera bisa.
Kumpul-kumpul semua ya. Baik, terima kasih semua.
Terima kasih. Terima kasih.